Warga udah kagak pada mau dengerin lagi sama kita.
Iya, Mi. Dunia rasanya sudah kiamat, Mi.
Setiap omongan kita malah jadi bumerang untuk kita.
Rencana kita bakal ngejegal si Haji Sulam tuh.
Ya, udah benar benar ketutup deh sekarang.
Iya Mi, kita sebagai haji dua kali.
Sudah kagak dianggap sama warga.
Rum, ngapain sih lu diem aja?
Lu seneng ya ngeliat umi sama abah lu diginiin sama warga ya?
Bahkan Umi sama Abah lo nih udah ditendang dari kampung kita ini.
Kayaknya lu malah mendukung, Rum.
Kalau Abah sama Umi dijadikan pecundang di kampung ini.
Ya kalau lihat mukanya sih kayak begini nih.
Dianya kayaknya seneng ngeliat umi sama abahnya nih.
Diperlakukan begini sama warga.
Kagak ada wibawanya lagi.
Rum, maksud lu apa sih?
Abah mau ini beneran nih.
Si Sulam kagak bisa diemin begitu aja.
Berarti Abah sanggup dilaporin ke polisi.
Kalau emang bener-bener Pak Haji kekeh.
Nyegel rumah Haji Sulam.
Udah segel aja sendiri.

kita takut kena tulangnya
kita takut kena tulangnya
Kita-kita.
Kita takut kena tulahnya.
Yang kena tulahnya.
Apalagi sekarang kan bulan puasa.
Tulahnya lebih serem.
Mending kita gedein ibadah.
Dapat pahala daripada membantu.
Kayak Pak Haji sama Ibu Haji itu yang dengki dan pendendam.
Emangnya enak, gak ada yang ngedukung.
Ji, sekarang tuh warga-warga udah lebih pinter, Ji.
Nggak kepake lagi cara ngasut begitu.

kasian deh lo
Orang gila aja bisa sembuh.
Ini kagak sembuh-sembuh.
Sialan lo, Mut ya.
Lo tuh yang gila, tau gak?
Eh, udah pada bubar deh.
Mendingan tadarusan dapat pahala.
Ya udah, yuk bubar yuk.
Kagak apa-apa, Bu Haji.
Kagak dibayar juga kagak kenapa.
Daripada ayamnya Tarmiji jadi sasaran warga.
Daripada kita berdua kena tulah.
Mendingan kita cabut.
Semua warga sekarang udah ikutin jalan yang benar.
Umi sama abah lu gak bener ya?
Udah deh, Bah.
Lebih baik sekarang Abah sama Umi cepet aja masuk.
Jangan bikin masalah lagi.
Semoga ini jadi pelajaran untuk Abah sama Umi ya.
Rumah sakit sih? Nama udah nyampe di sini aja.
Bikin kejutan. Ih, kalau kejutan buat emak sih, ini kita udah kumpul.
Aja nih, ada lu, ada Siro, ada yang lain-lainnya. Udah jadi satu di rumah ini aja juga udah jadi kejutan buat emak, ya Allah. Alhamdulillah.
Insya Allah semuanya kumpul penuh berkah. Amin. Amin. Bagian emak tuh di sini, di rumah ini, ya kan? Ya Allah.
Ya udah jangan ngejogrok aja di sini. Nggak enak liatin orang.
Mak, kok semua barangnya dielus-elus tuh, kursi-kursi juga?
Barang-barang di sini semuanya. Soalnya ini kan rumah kita sendiri, iya kan?
Sini tempat kita kumpul, tempat kita bercanda, tempat kita tidur, ya Allah.
Mak Sulam juga ngerasa kayak begitu. Berasa hidup lagi nempatin di rumah.
Inilah yang bikin Roh nggak betah di rumah sakit, Mak. Rumah ini ngangenin. Roh rasanya hangat.
Porsi dulu, ya. Iya, cepetan deh. Lu istirahat dulu. Lam, ayo dong bawa Lam. Ayo. Kayaknya udah mau maghrib. Rere mau cari makan untuk buka dulu ya. Bang Haji, Mak, mungkin Empok Rodi ada yang mau nitip. Pasti deh, emak mau nyakitin perasaannya Rere lagi.
Mak, kalau memang terus gini, tentu sama aja Mak nyakitin hati Roh, Mak. Aduh, bahaya.
Nih kalau sampai Siro ntar ketekan batinnya sama stres gara-gara gue sebel.
Sama si Rere.
Ntar si Rodia bener-bener keguguran deh.
Aduh, amit amit jabang bayi deh.
Gue kagak mau kehilangan cucu gue.
Udah, Reng, gak usah lu yang cari makanan.
Biar si Sulam aja tuh sama si Ojo yang cari.
Lu kan udah tahu kan?
Makanan kesukaannya apa kita semua semua ini kan tahu kan?

Kalau Rere mah biasa senangnya buka sama makanan ala anak kosan.
Yaudah deh, Lam.
Jo, cari deh lu tuh kesukaan makanannya si Rere ya.
Ini ikut juga ya, Mak.
Roman romannya emak udah kagak sebel lagi nih sama si Rere.
Apa cuma strategi mak aja ya di depan si Roh?
Lam, ngapain lu liatin gue kayak begitu?
Udah deh.
Gue kagak bakal nyakitin mantu gue sendiri.
Warga udah kagak.

Dunia rasanya sudah kiamat, Mi.
Setiap omongan kita malah jadi bumerang untuk kita.
Rencana kita bakal ngejegal si Haji Sulam tuh ya udah benar benar ketutup deh sekarang.
Kita sebagai haji dua kali sudah kagak dianggap sama warga.

Lu seneng ya?
Ngeliat umi sama abah lu diginiin sama warga ya?
Bahkan Umi sama Abah lo nih udah ditendang dari kampung kita ini.
Kayaknya lu malah mendukung, Rum, kalau Abah sama Umi dijadikan pecundang di kampung ini.
Dianya kayaknya seneng ngeliat umi sama abahnya nih.
Diperlakukan begini sama warga.
Kagak ada wibawanya lagi di mata warga.
Astagfirullahalazim, Abah, Umi.
Nah, wajah lu kayak begitu tuh.
Bikin empet aja Umi sama Abah lu ngeliat lu.
Muka lo tuh kayak begitu.
Kagak ada simpati-simpatinya orang tua lagi dalam keadaan kesusahan kayak begini.
Ya mungkin Rum itu senang.
Lu memang anak durhaka, Rum.
Orang tua susah lu malah seneng.
Rum itu seneng karena dengan kejadian ini.
Itu bikin Abah sama Umi bisa ngurangin bergibah, bergosip.
Itu kan bisa ngurangin dosa Abah sama Umi juga.
Gue tahu maksud lo yang sebenarnya.
Lo seneng kan?
Karena lo sering ketemu si Robi kan?
Di rumahnya si Sulam.
Gak usah bohong lo sama Umi.
Abah bilangin ya.
Rum heran sama Abah sama Umi ya.
Abah sama Umi itu udah dapet teguran dari Allah.
Bahkan sampai musibah sepele pun udah kan?
Dan sampai penyakit yang berat.
Itu Abah sama Umi udah dapet.
Dan sekarang Abah sama Umi gak mau tobat.
Apa Abah sama Umi gak mau masuk surga ya?
Kenapa sih hidayah-hidayah itu tuh justru Abah sama Umi tolak?
Gak perlu gue jawab.
Siapa sih yang gak mau masuk surga?
Semua juga kalau ditanya.
Semua kepingin masuk surga.
Nah, itu tujuan utama kalau kita dipanggil sama Yang Maha Kuasa.
Tapi kan gak semua orang yang tahu, yang bisa mengikuti hukum hukum agama Islam.
Abah setuju sama Umi.
Kebanyakan orang justru kagak mau jalanin rukun Islam yang kelima.
Nah, abah lu ini malah dua-dua kali sholat aja kagak pernah bolong.
Sedekah apalagi.
Tiap Jumat kita sedekah.
Umi nih selalu sediain duit recehan tuh.
Belum lagi panti asuhan.
Pengurus sebagai pengurus masjid.
Nggak ada gajinya.
Jadi kurang apa lagi kita nih, Rum?
Semua syarat untuk masuk surga udah Umi jalanin.
Rum seneng banget dengernya Umi.
Tapi Umi sama Abah bisa kan?
Kalau ada masalah yang udah selesai, itu udah gak usah dibahas bahas lagi.
Gak usah dirusakin lagi sama iri dan dengki.
Abah sama Umi mau kayak Fir'aun?
Yang selalu ngebantah perintah Allah.
Agak salah lu, Rum.
Masa abah lu samain sama Fir'aun?
Fir'aun tuh jangankan naik haji.
Ngakuin Allah saja sebagai Tuhannya aja.
Masa bisa-bisanya lu samain Abah sama Fir'aun?
Emang abah lu orang kafir?
Ya makanya itu.
Emangnya Abah mau disamain sama Fir'aun?
Yang selalu ngebantah perintah Allah.
Mau kan? Enggak kan?
Ngumpulin warga tadi?
Tujuan Abah tadi juga baik, Rum.
Tujuannya semua kepengen.
Warga itu lebih waspada.
Dan untuk ke depannya.
Tidak terjadi lagi keracunan keracunan seperti kemarin.
Iya, lo aja Rum yang pikirannya jelek sama orang tua.
Alhamdulillah udah buka puasa.
Sekarang kita buka puasa dulu yuk.
Nanti setelah buka.
Rum mau cerita sama Abah sama Umi.
Tentang Fir'aun modern yang berpakaian seperti orang Islam.
Pakaiannya aja orang Islam.
Tapi kelakuannya enggak.
Iya, sekalian lu ceritain sama keluarga si Sulam.
Tentang Firaun yang pakaiannya.